Hingga Kamis siang, Rizky Bilar masih menjalani pemeriksaan sebagai tersangka.
Ia dicecar sekitar 40 pertanyaan oleh penyidik.
Kuasa hukum Rizky Bilar, Hotma Sitompul, datang ke Polres Metro Jakarta Selatan.
Untuk mengajukan permohonan agar kliennya tidak ditahan.
Hotma tidak menjelaskan alasan dibalik pengajuan permohonan agar Rizky tidak ditahan.
Ia mengaku hanya menjalani tugas sebagai pengacara untuk membela kliennya.
Saya hanya bukan penangguhan.
Kalau penangguhan permohonan itu adalah sudah ada penahanan.
Kalau belum ada penahanan, tidak mengajukan surat permohonan penangguhan penahanan. Sudah diajukan itu, Bang? Surat permohonan.
Ngerti nggak sih ini?
Belum, tidak ada penahanan.